Presiden Joko Widodo bersama Wakil Presiden Jusuf Kalla menggelar acara Halal Bihalal dengan Menteri Kabinet Kerja di Istana Negara Senin pagi.
Selain itu, Presiden bersilaturahmi dengan pejabat eselon 1 Kementerian Sekretariat Negara, Sekretariat Kabinet, dan juga staf Sekretariat Kepresidenan.
Hampir semua menteri Kabinet Kerja hadir dalam acara itu, di antaranya ada Menteri Koordinator Politik, Hukum dan Keamanan Luhut Panjaitan.
Menteri Luar Negeri Retno Marsudi, Menteri Perindustrian Saleh Husin, dan Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo.
Selain itu juga para pemimpin instansi atau lembaga pun hadir seperti Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardoyo, Panglima TNI, dan juga Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama.
Silaturahmi ini baru dilakukan hari ini karena Presiden berlebaran di Padang, Sumatera Barat yang dilanjutkan dengan silaturahmi dengan keluarganya di Solo, Jawa Tengah dan open house di Istana Kepresidenan Yogyakarta.